Sebelum kampanye damai pemilihan kepala daerah DKI Jakarta dimulai.
Media sosial sudah mulai dipenuhi unggahan berbau kampanye.
Dari para pendukung setiap pasangan.
Seperti halnya saat pasangan calon gubernur DKI Jakarta memperoleh nomor urut.
Dukungan terhadap pasangan sudah menjadi trending topic di jejaring sosial.
Setelah ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Resmi mendapat nomor urut.
Lini masa media sosial semakin riuh.
Masa kampanye belum dimulai.
Tetapi pertarungan antar pendukung relawan.
ataupun calon kepala daerah semakin bergemuruh di media sosial.
Dengan kemunculan angka perolehan suara setiap pasangan.
Muncul tagar salam dua jari.
Seusai penentuan nomor urut calon gubernur dan wakilnya.
Tagar ini berisi cuitan pendukung Ahok Jarot lewat Twitter.
Pasangan calon petahana yang mendapat nomor urut 2 ini.
Menjadi trending topic beberapa saat seusai pengumuman nomor urut.
Tak ketinggalan berbagai unggahan.
Dari pendukung nomor urut 1.
Memenuhi laman media sosial.
Seperti munculnya tagar relawan satu.
Sejumlah foto juga diunggah pendukung Anies Sandi.
Untuk menunjukkan sokongan kepada pasangan.
Yang mendapatkan nomor urut 3 ini.
Meski belum masuk masa kampanye,
Unggahan berbau kampanye sudah meluas.
Adapun kampanye secara resmi baru akan dimulai.
Pada tanggal 28 Oktober 2016 hingga 11 Februari 2017.
Tren penggunaan media sosial dalam ajang pilkada seperti ini pun.
Membuat KPU menetapkan aturan main.
Mengenai kampanye di media sosial.
Tetapi, jika terjadi pelanggaran,
Black campaign, ataupun negatif campaign.
Akan sulit dibendung.
KPU hanya bisa menindak akun media sosial yang didaftarkan.
Oleh tim pemenangan pasangan calon.
Sementara itu, akun yang tidak terdaftar.
Tidak menjadi tanggung jawab penyelenggara pemilu.
namun pengguna media sosial yang tidak terdaftar
Perlu berhati-hati jika ikut bersuara tentang pilkada di lini masa.
Jika terjadi penyebaran hasutan dan konten kebencian,
Pelaku bisa dijerat dengan Undang-Undang Informasi.
Dan transaksi elektronik yang dikuatkan.
Adanya surat edaran Kepala Polri.
Tentang penanganan ujaran kebencian.